Ini akan dibahas oleh
Untuk kepentingan liga ini.
Tapi yang jelas.
Kalau liga ini dilaksanakan tentunya mengikuti.
Aturan-aturan protokol kesehatan.
Yang sudah ditentukan.
Pemain atau tim itu harus.
Sudah vaksin dosis lengkap.
Sebelum main minimal harus sudah.
Ini persyaratan mutlak.
Kemudian yang kedua, liga ini dilaksanakan tanpa penonton.